Sementara itu sebanyak 41 tenaga kerja asing asal Tiongkok.
Kembali tiba di Bandara Cut Nyak Dhien, Kabupaten Nagan Raya, Aceh pada Jumat siang.
Kedatangan puluhan TKA yang kedua kali dalam sepekan terakhir ini.
Adalah untuk bekerja di sebuah perusahaan pembangkit listrik tenaga uap.
Kedatangan 41 TKA ini disambut oleh Dinas Ketenagakerjaan Kabupaten Nagan Raya.
Dan dikawal ketat oleh gugus tugas serta puluhan aparat keamanan dari TNI Polri.
Saat tiba di bandara, mereka hanya memperlihatkan surat kesehatan kepada petugas.
Dengan alasan TKA ini sudah memiliki izin dari Kementerian Ketenagakerjaan Indonesia.
Tanpa harus memperlihatkan paspor dan kitas.
Setelah pengecekan surat kesehatan, penyemprotan cairan desinfektan.
Serta pengecekan suhu tubuh, para TKA ini langsung dibawa ke perusahaan tempat mereka akan bekerja.